Sementara itu, Ketua Umum Partai Nasdem Surya Paloh menghormati keputusan Partai Demokrat.
Jika ingin hengkang dari Koalisi Perubahan untuk Persatuan.
Surya Paloh juga mengatakan bahwa dirinya tidak ada rencana untuk bertemu dengan Partai Demokrat dalam waktu dekat ini.
Kalau saya nggak ada.
Komunikasi tetap harus bisa.
Kalaupun nggak di dunia, di akhirat.